Tapi mobilnya Juni itu beda, Popi.
Kalau masalah mobil-mobilan.
Itu tuh masalah kecil.
Gitu aja, jangan sedih.
Nah, ini nih. Ini ngajarin anak yang nggak bener.
Keren kan pembelian gue?
Keren, Bos. Ya iyalah, mal punya.
Super duper keren.
Keren.
Keren dari Hongkong.
Ya lebih keren mobilan remote gue lah. Nih lihat nih.
Tapi bos, mobil yang kayak gitu mah udah jarang.
Kalau bos mah mobilnya banyak dijual di mall.
Bos bisa kalah pamor, Bos, sama si Jun, Bos.
Mobil-mobilan jus itu antik, Bos.
Bos kan nggak punya.
Jun, lo mau kan tukeran mobil sama gue?
Nggak salah lah, mau gak?
Baru dikasih ayah aku.
Tapi ini keren Jun, mahal punya oke ini.
Mendingan enggak deh.
Udah, tukeran aja. Ini ambil.
Aduh, aduh.
Om Jin, kasihan tahu.
Om Jin terpaksa nih.
Ngelakuin ini, abis tuh anak.
Jangan suka ngerebut mainan orang.
Kena batunya deh.
Diem aja lo. Gue bakal laporin ke mami gue.
Keluar, keluar.
Tukang ngadu.
Udah, Bos Jun.
Mendingan kita buru-buru.
Taruh mobil-mobilannya di rumah.
Datang lagi buat ngerebut nih mobil-mobilan Bos Jun.
Yaudah yuk Om Jin, kita pulang.

Ya, iya, bentar.
Ini ngerapi-rapi dulu.
makanya jatuh jatuh aja
Siapa? Ini semua.
Gara-gara Jun, Mami.
Gak mau pinjemin mobilannya.
Kalau ndak mau dikasih mobil-mobilannya.
Ya jangan dipaksa. Mobil.
Penampilan kamu lebih bagus, lebih banyak.
Kemarin dibeliin kopi 12 biji ke mana? Dikunyah apa?
Itu muka kenapa kayak Rembo dicoreng-coreng begitu?
Tapi mobilnya Jun itu beda, Popi.
Mobilannya Jun itu antik.
Bogi maunya gitu.
Kalau masalah mobil-mobilan itu tuh masalah kecil.
Ini anak yang nggak bener.
Yang.
Apa? Begini, begini. Apa? Apa? Berani?
Popi, ini anak satu-satunya kita. Ini anak handsome-nya Momi. Wajar dong kalau Momi belain. Gimana?
Tumben nih Bos Jun.
Aduh, aduh, si tuyul tuyul.
Sama dedengkotnya mana nih?
Biasanya ngejar-ngejar.
Mungkin cuti kali itu Bos Jun.
Capek kali ngejar-ngejar kita.
Tapi nggak dapet dapet.
Mungkin capek lagi istirahat bobo.
Ya.
Ih, nggak permisi-permisi.
Itu kan senjatanya jadul.
Yang penting kali ini.
Aku pasti berhasil menangkapmu, Pangeran.
Ini mau nangkap lagi.
Betul, betul, betul.
Udah, jere jebol.
Cek gigi apa? Nggak ada bosan-bosan.
Wah, dia ngeles, Bos.
Ah, segitu doang.
Cemen lu, gak ada apa-apanya.
Eh, Pangeran, jangan girang dulu.
Tadi baru pemanasan.
Sekarang baru beneran.
Apa? Bogi pengen mobil-mobilannya si Jun?
Tapi Juni gak mau ngasih.
Waduh, kalau Junior nggak mau kasih,
Kami nggak bisa paksa.
Mungkin itu mobil kesayangannya si Jun.
Atau enggak ibu pilih mainan yang lain aja ya.
Di dalam banyak. Yuk sekalian ngobrol di dalam.
Ngapain ngajak saya ke dalam?
Di sini juga nggak apa-apa. Lagian ya, Bu ya.
Jadi saya maunya ya itu.
Gimana toh malah suruh cari mainan lain. Heran.
Ya. Ini.
Eh, diam. Mau dibantuin nggak?
Kembalikan itu bakso ke aku.
Kaulah yang pengkhianat.
Sudah tahu pangeran sudah aku mau tembak.
Kenapa mau menghalanginya?
Eh, kalau kamu protes,
Kan beliau yang kasih kita lewat sini.
Untuk memberikan pasukan ini.
Kalau kau yang pegang, Jadul.
Basuka ini kau tidak akan becus menangkap pangeran.
Cingur. Kita Pinocchio, di situ Geppetto.
Udah jangan dengerin, ambil, ambil, ambil.
Ini basokaku. Basokaku.
Kembalikan basukaku.
Mumpung mereka lagi berantem, kita cabut yuk.